Sementara itu, kasus aktif positif COVID-19 di Provinsi Bali menembus angka 10.513 kasus per Kamis 15 Oktober 2020.
Bahkan sejak 4 hari terakhir kasus positif COVID-19 di Bali mencatatkan penambahan kasus 100 orang perharinya.
Tentu peningkatan kasus konfirmasi positif akan terlihat semakin meningkat.
Ini karena optimalnya hasil kerja dari tim surveillance di dalam menemukan para kontak erat atau dilakukan tracing secara masif.
Tingkat kesembuhan kasus terkonfirmasi positif semakin meningkat.
Sampai dengan tanggal 14 Oktober 2020 kemarin,
87% lebih tingkat kesembuhan.